Fikri, aduh. Ya sih segala.
Fikri di mana kamu?
Kalian berisik banget.
Kayak orang tawuran aja.
Kok semuanya pada tidur? Pak.
Ayo bangun. Pada tidur semuanya.
Wah, enak ya pada tidur ya.
Eh, Indra, bangun.
Udah pagi ya? Belum.
Ngapain sih ke sini?
Kebakaran dari jonggol.
Ada apa sih?
Udah malam nih.
Dengerin aku dong.
Aku mau curhat nih.
Makanya dengerin dulu.
Udah deh, udah kita dengerin.
Aku kesel banget sama si Fikri.
Ustadz Musa naruh Fikri di kamar aku.
Udah kasur aku diberantakin.
Rasanya kayak diapain gitu.
Dia malah.
Udah malam ini.
Ini malam-malam paling enak.
Biasanya ada pantunnya.
Aja saya pengen denger pantun dari Pak Ustadz.
Aduh, Pak Desi kalau.
Ustadz, udah makan dulu pisangnya.
Allah.
Astagfirullahaladzim, pisangnya pada diri.
Eh, beda diri.
Pak, lihatin orang ngomong.
Pakde jangan begitu dong.
Lah emang pisang adanya di situ, makin nanya saya masa.
Lah emang pisang saya udah angkat balik lagi kemari kagak mungkin.
Oh, jadi Mpok nuduh saya?
Makan siapa? Saya nggak makan.
Lah, saya mana tahu.
Emang pisang adanya di situ ya udah pade, kalau emang pade yang makan gak apa-apa, saya redo, saya ikhlas.
Yes.
Pakde, astagfirullahaladzim.
Saya kan belum makan.
Ah, tuh kurang adil bagaimana?
Tadi habis, sekarang ada lagi kan?
Hadiah tangan tuh.
Ini mah tangan orang ini.
Tangannya.
Ya Allah, siapa sih?
Ya Allah, Ustadz, maafin saya ya, Pak De.
Saya udah nuduh yang bener-bener.
Asal kamu tahu ya.
Allah, Pakde, maafin saya ya. Abis emang pisang situ berdua yang ngadepin.
Oh, gak enak kan dengernya?
Fikri harus sadar itu sakit hati saya.
fikri sudah tidur
fikri sudah tidur
fikri sudah tidur
fikri sudah tidur
Loh.
Kok lampunya terang?
Belum pada tidur kali ini.
Hei, Fikri mana Fikri?
Ah, Fikri hilang.
Keluar. Aduh.
Cepet. Aduh, mana tuh anaknya? Aduh, cari.
Fikri, Fikri, Fikri, Fikri. Aduh. Astagfirullahaladzim. Ada apa, Dot? Aduh, Fikri.
Itu Pak Ustadz, aku nggak pakai sendal. Aduh, Dodot, Dodot, nggak pakai sendal aja kamu teriak. Kalau
Nggak pakai celana baru kamu teriak, soalnya malu dilihatin sama orang. Betul tidak? Betul sekali.
Betul sih, betul Pak Ustadz. Tapi kan itu nyaku. Oh iya. Nah, itu punya Ustadz tuh. Udah. Iya.
Aku yakin banget si Fikri itu di kamarnya santriwati. Soalnya tuh santriwati tuh ngomong.
Ih, gemes lucu, gemes. Cubit-cubit aja. Ada naga merah warnanya. Cakep. Omongan kamu benar juga.
Ayo kita ke sana. Ayo berangkat cepat-cepat, kita harus bergegas. Kalian semua tahu tidak? Tidak tahu. Jelaslah kalian.
Semua tak tahu. Orang belum cerita pun aku. Aduh, macam mana kalian ini? Ada apaan sih?
Cerita dong, Butet. Begini ceritanya. Kalian tahu, akhir-akhir ini banyak kali pencuri. Terus gimana?
Aku dengar-dengar dari warga, katanya hampir setiap malam selalu ada pencurian.
Takut kali aku, Bah. Jangan-jangan pencurinya bisa masuk.
Ke pesantren kita ini. Asal kalian semua tahu. Yang benar. Iya beneran lah. Nah, maling itu mengendap.
Gendap dia dari rumah orang. Setelah itu tidak meninggalkan bekas dia, itulah maling. Sungguh.
Macam maling aja bapak ini.
Aku itu lagi periksa telur ayam kita. Menetas itu. Ah, kalian ini malah berisik.
Ternyata yang aku tangkap.
Teman-teman, kita tidur yuk.
Jangan pergi kamar dulu kalian. Kalian dengar suara tidak? Suara apa?
Jangan-jangan, jangan-jangan pencuri. Ayo.
kita sebagai perempuan harus siap siap

fikri dimana kamu
Astagfirullahaladzim, kalian berisik banget.
Kayak orang tawuran aja.
Kok dipukul-pukul ini?
Maaf Pak Ustadz, kami kirain pencuri.
Pencuri kau bilang.
Serbu serba serbu.
Kayak perang zaman dulu aja.
Pakai diserbu-serbu segala.
Kami kira si Dodot sama si Haikal itu pencuri.
Ternyata lagi jalan nih orang itu di sini.
Aku salah melihatnya. Ulala.
Soalnya aku nyari Fikri diam-diam.
Emangnya si Fikri ke mana?
Tadi kan Fikri di kamar.
Itu dia hilang langsung. Tapi si
Fikri tak pernah pun main ke sini.
Ini? Kan Fikri itu.
Apalin surat At-Taubah.
Kalau mendengar kata-kata Butet tadi.
Fikri nggak pernah main main ke sini ya?
Sama sekali nggak pernah.
Yaudah kalau begitu gini.
Sekarang Haikal, Dodot, kita lanjutin nyari Fikri.
Nah, untuk para santriwati ya.
Kalian gak usah ikut cari.
Tapi kalau kalian melihat tanda tanda ada Fikri.
Sekarang kalian kembali ke kamar istirahat.
Ustadz Haikal dulu mau lanjut dari Fikri ya.
kalian taruh senjata kalian sini ya
lebih baik kita bantu saja ustadz
Mencari si Fikri.
Betul tuh kata Butet. Kita.
Kasih tahu santriwati yang lain ya.
Saya cari bareng-bareng.
Ya sudah, kalau begitu.